Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini terpilih sebagai pengurus DPP PDI Perjuangan.
Dalam Kongres kelima PDIP di Bali, Risma akan menjabat sebagai Ketua Bidang Kebudayaan Partai Berlambang Banteng tersebut.
Ditemui di ruang kerjanya, Tri Risma hari ini mengatakan bersedia mengemban tugas sebagai pengurus partai.
Menurut Risma, menjadi pengurus partai merupakan pengalaman baru dalam karir politiknya bersama PDI Perjuangan.
Risma menyatakan siap untuk belajar.
Aku belum tahu ya, nanti ya tak coba lah ya, nyoba. Aku kan belum pernah jadi pengurus partai juga. Jadi ya belajar lah, nanti coba dilihat.